Sementara itu pemerintah lewat Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat mempunyai sasaran penyediaan hunian bagi masyarakat termasuk bagi santri.
Salah satunya adalah rusun bagi Pondok Pesantren Ali Maksum Yogyakarta yang kini dikenal dengan nama Asrama Panggung.
Salah, rusun ini adalah hunian yang ditujukan bagi santri laki-laki di Pondok Pesantren Ali Maksum Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, yang biasa disebut sebagai asrama panggung. Selain sebagai tempat tinggal, para santri juga belajar kitab suci Al-Quran dan himpunan hadis-hadis sunnah Rasulullah di sini. Bagi mereka, kondisi ini jauh lebih baik dari asrama mereka sebelumnya, seperti kondisi kamar tidur hingga kebutuhan sanitasi.
Kondisi ini juga membuat santri-santri lebih semangat dalam belajar.
Memang fasilitasnya sangat baik, yang bikin nyaman gitu kan. Untuk dipakai istirahat, belajar, tidur, ngaji.
Asramanya itu, asrama sini itu bikin nyaman lah.
Ya mungkin ke depannya dibangun asrama-asrama seperti ini ya, biar apa ya.
Pandangan orang tentang pondok pesantren itu yang kayak ah nggak nyaman, ternyata kan nyaman gini.
Biar orang-orang mandang pondok pesantren tuh, oh ternyata di pondok tuh nyaman loh, nggak kayak di apa yang dibayangin orang-orang gitu.
Para santri dipandu pengasuh biasa melakukan kajian bersama hingga waktu berbuka puasa.
Bantuan pemerintah lewat Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR ini diapresiasi pihak pesantren.
Biasanya dulu asrama itu kan satu kamar dihuni sekian orang, fasilitasnya satu kamar mandi itu digunakan untuk sekian puluh orang gitu.
Dengan adanya rusun ini yang sangat rapi, sangat tertib ini sangat memberikan.
Tidak sekedar menambah kapasitas, tapi juga memberikan semacam contoh menjadi prototip bagi asrama-asrama yang lain.
Bagaimana mengelola, menyiapkan atau mendesain sebuah asrama yang representatif begitu, kira-kira begitu.
Selain hunian, rusun ini dilengkapi fasilitas lain yang bisa dinikmati para santri.
Mebel kita sediakan dari lemari, tempat tidur, kasur, meja gitu.
Dan juga landscaping yang tetap kita perbarui, termasuk penghijauannya, vegetasinya.
Sehingga itu membuat Rusun Ali Maksum ini menjadikan lebih baik daripada rusun-rusun sebelumnya. Gitu.
Rusun Ponpes ini dibangun oleh Kementerian PUPR pada 2020 dan selesai pada 2021 dengan anggaran sebesar 8 miliar rupiah.
Rusun yang berukuran 15 x 40,5 meter persegi ini berdiri di atas tanah seluas 2049 meter persegi.
Bangunan rusun dibuat dengan berbentuk barak panjang dua lantai yang memiliki 8 unit barak dengan kapasitas 172 santri.